Dan setelah dipastikan tidak ada revisi Undang-Undang Pemilu dan Pilkada, Istana dan Kemendagri kini memiliki tugas menyiapkan sejumlah pejabatnya yang punya kemampuan bekerja di tahun politik sebagai PJS di daerah.
Saat tidak ada mandat demokrasi jelang 2024.
Nah, situasi ini yang kemudian dianggap rentan dengan kepentingan politik kelompok tertentu.
Jadi bagaimana kemudian menangkal tudingan itu serta apa mekanisme yang paling ideal untuk memilih sosok dan latar belakang pejabat sementara di daerah.
Kita bahas lebih lanjut dengan tiga narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Yang pertama ada Saan Mustafa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Selamat malam Bang Saan.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih.
Irfan, Mas Adi.
Juga ada Bang Ade Irfan Pulungan, tenaga ahli utama KSP. Selamat malam, Bang Ade.
Selamat malam Mas Ferdi, Kang Saan.
Apa kabar, Kang? Udah lama nggak ketemu, Mas Adi.
Dan ada Adi Prayitno.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia. Selamat malam, Bang Adi.
Selamat malam Mas Ferdi, selamat malam Bang Irfan Pulungan, selamat malam Bang Mustafa.
Oke, kita berharap semua kondisinya dalam baik baik saja ya, sehat semua.
Oke, kita langsung saja lanjutkan dialog kita. Saya ke Bang Saan kalau gitu.
Bang, riuh juga ya soal siapa kemudian yang akan mengisi jabatan sementara untuk gubernur paling tidak.
Di DKI sudah banyak nama yang keluar.
Dari partai politik bahkan lebih banyak mengusulkan nama nama itu.
Apa catatan Anda soal ini? Karena kan sebenarnya ini tugas pemerintah.
Ya, pertama memang nanti di 2022 ini dengan bulan yang berbeda-beda ada 7 gubernur ya.
Yang akan akhir masa jabatannya.
Yang kedua ada 76 bupati dan 18 wali kota.
Dan tentu untuk 7 ini akan menjadi tugas pemerintah.
Dalam hal ini.
Ini adalah Kemendagri.
Bagaimana Kemendagri itu menyiapkan penjabat untuk 7 provinsi tersebut.
Salah satunya adalah DKI dan juga ada Banten ya untuk di wilayah Jawa.
Nah, itu penjabat kepala daerah atau penjabat gubernur itu untuk itu kan ada penjabatnya eselon 1.
Tingkat apa dirjen lah.
Dan setingkatnya kalau di pemerintahan.
Level media lah ya.
Sekarang bagaimana Kemendagri itu menentukan penjabat untuk para kepala daerah gubernur yang akan habis masa jabatannya.
Itu yang memang kredibel.
Profesional, punya integritas, dan tentu mandiri.
Karena dia akan menjabat sampai pemilu 2024.
Bahkan sampai pilkada dua ribu.
Tentu ini kemandirian, independensi.
Integritas dan dia tidak tarik menarik kepentingan politik bisa dihindari.
Ini yang menjadi penting menurut saya.
Jadi bagaimana pejabat itu bebas dari kepentingan politik.
Itu syarat yang pertama.
Nah, terkait dengan banyaknya parpol itu bukan dalam rangka mengusulkan penjabat.
Karena memang penjabat tidak bisa dari partai politik.
Paling itu adalah dalam kerangka pengganti.
Untuk pilkada 2020.
PDI siapa yang akan diusung untuk pemilu 2024.
Yang akan datang pilkada.
Terus dari Gerindra siapa.
Dari Nasdem siapa.
Itu lebih kepada situ.
Nah, terkait dengan bupati dan wali kota.
Pejabatnya itu adalah setingkat kepala dinas.
Jadi kepala dinas.
Yang diusulkan nanti oleh.
Jadi gubernur yang akan menentukan.
Siapa penjabat untuk bupati.
Di daerah yang bersangkutan.
Jadi sekali lagi.
Bebas dari kepentingan politik itu menjadi sangat penting.
Termasuk juga bisa melanjutkan fungsi kinerja yang strategis di daerah masing masing begitu ya, Bang Saan ya?
Apa ini kan pejabat lama nih.
Walaupun banyak gugatan ya.
Di Mahkamah Konstitusi.
Terkait dengan undang undang pilkada ini.
Tapi kan ini penjabatnya lama.
2 tahun lebih.
Karena pilkada itu kan November 2020.
Nah, kalau misalnya masa jabatan gubernur DKI habis di
Itu kan 2 tahun sampai 2024.
Belum nanti menunggu masa pelantikan.
Pelantikan gubernur barunya kan.
Jadi 2 tahun lebih sebagai penjabat.
Nah, tentu dengan 2 tahun lebih sebagai penjabat supaya proses pembangunan tidak mandek dan sebagainya.
Maka diperlukan memang tentu yang pertama ada kesinambungan, kontinuitas.
Jangan sampai apa yang sudah direncanakan oleh gubernur-gubernur sebelumnya dan sebagainya itu.
Itu apa di cut begitu saja kan gitu.
Jadi tentu yang kedua ya dia punya kemampuan untuk bisa melayani, untuk bisa meneruskan proses pembangunan yang sedang berjalan.
Jadi pada intinya bahwa penjabat ini juga punya kewenangan yang sama dengan gubernur.
Karena itu penting juga yang namanya kapabilitas, yang kedua juga profesionalismenya itu menjadi sangat penting.
Kebijakan anggaran ya, Bang Saan ya.
Kebijakan anggaran. Ya.
Itu juga.
Oke, kita sudah dapat poinnya.
Saya ke Bang Adi.
Bang Adi, bagaimana kemudian di akhir tahun lalu kita juga dihebohkan begitu ya.
Siapa kemudian sosok yang pas, latar belakang yang pas untuk mengisi penjabat sementara di daerah daerah ini.
Karena ini kan memang seperti Bang Saan tadi bilang, 2 tahun ini akan mengisi kekosongan itu.
Bagaimana Anda mencatat ini?
Ya, tentunya kita harus mengacu pada undang-undang.
Pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota ya.
Itu sudah disampaikan oleh Kang Saan.
Untuk penjabat gubernur itu kan setingkat eselon 1.
Bupati dan wali kota itu tingkat eselon 2.
Jadi kalaupun toh ada isu isu yang terkait dengan misalnya nanti penjabat itu dari unsur partai politik.
Ataupun misalnya dari TNI dan Polri.
Kan belakangan itu mulai muncul ya.
Itu tentu sebagai upaya untuk menyodorkan.
Karena mungkin resource-nya nanti tidak akan maksimal.
Maksimal dalam arti tidak terlampau mencukupi di lingkungan pemerintahan.
Karena begitu banyak nanti eselon 1 dan eselon 2 yang begitu dibutuhkan.
Untuk sebagai penjabat.
Untuk 2022 misalnya.
Kurang lebih ada sekitar 101 yang harus diganti.
Untuk 2023 hanya ada 171 kepala daerah.
Itu juga belum tentu semua resource yang ada di pemerintahan itu bisa mencukupi.
Maka di situlah kemudian banyak orang yang berspekulasi.
Bagaimana kalau kemudian dimunculkan opsi opsi usulan dari partai politik gitu ya.
Ataupun dari TNI dan Polri yang belakangan itu ramai.
Kalau yang disampaikan oleh Kang Saan itu kan sebenarnya adalah statement normatif yang based on undang undang pilkada saat ini.
Tapi kan kita tidak bisa menutup kemungkinan akan ada dinamika politik.
Misalnya ada tuntutan dari partai politik koalisional pemerintah untuk bikin perpu.
Supaya misalnya ada akomodasi politik dari teman teman partai.
Dan itu sebenarnya disahkan saja.
Karena kekhawatiran Kang Saan soal eselon 1, eselon 2 ini profesional, tidak politis gitu ya.
Itu menjadi catatan penting.
Jangan sampai penjabat ini adalah mereka yang sebenarnya kulitnya saja tidak berpolitik.
Tapi pada level prakteknya dia berpolitik.
Main anggaran untuk kepentingan 2024 kan tidak ada yang bisa menjamin.
Ya, makanya kemudian itulah yang sebenarnya perlu diklarifikasi dan dipastikan.
Dan tentunya butuh partisipasi publik untuk menyaksikan secara umum betapa memang pejabat pejabat ini harus dipastikan adalah mereka yang memang hanya bekerja untuk kepentingan transisi.
Demi pilkada serentak di 2024.
Kok saya menduga ya rasa rasanya partai politik juga punya keinginan.
Karena ini kan juga penyangkut kepentingan mengamankan di 2024.
Nah, di situlah kemudian muncul nama nama di mana partai partai sudah memunculkan.
Mengusulkan supaya penjabat penjabat ini misalnya tidak dimonopoli oleh eselon 1 ataupun eselon.
Karena partai juga merasa penting punya kontribusi yang juga punya kapasitas dalam konteks itu.
Yang kedua, saya melihat penunjukan wakil menteri, terutama di Kementerian Dalam Negeri.
ini bukan hanya soal bagaimana mengamankan kinerja untuk dua ribu dua puluh empat itu bisa maksimal ya

tapi lebih kepada supaya pak menteri itu tidak terkesan main sendirian menunjuk siapa nanti yang akan menang
Supaya Pak Menteri itu tidak terkesan main sendirian menunjuk siapa nanti yang jadi pejabat.

Ada orang yang sengaja dalam tanda kutip untuk mengawasi supaya orang-orang nanti yang ditunjuk eselon 1 dan eselon 2.
Adalah mereka yang juga adalah hasil dari kompromi dari berbagai kepentingan ya.
Artinya apa? Saya membaca partai politik ataupun siapa saja yang punya kepentingan untuk mengamankan di 2024.
Tentu sangat ingin memastikan siapa penjabat-penjabat di ratusan kepala daerah yang akan berakhir di 2022 dan di akhir 2022.
Tentu tidak akan ada cek kosong yang akan diberikan kepada mereka.
Semuanya punya kepentingan di situ.
Oke, artinya ada proses konsolidasi juga mungkin ya untuk kepentingan kepentingan politik tadi jelang 2024.
Kira kira kalau untuk porsi yang paling ideal siapa? Birokrat daerah kah atau siapa?
Kalau melihat dari berbagai survei yang saya lakukan misalnya, kalau ditanya soal siapa kira kira penjabat.
Kepala daerah yang dinilai pantas.
Memang rata rata yang diinginkan adalah eselon eselon kepala daerah yang memang portfolio politiknya itu dinilai punya kapasitas.
Punya pemahaman yang cukup komprehensif terkait dengan pembangunan di daerah.
Itu secara umum.
Tapi di situ juga tidak salah kalau memasukkan misalnya ada unsur TNI dan polisi yang dianggap juga bagian dari aparatus negara yang juga bisa dikontrol kinerjanya.
Bahkan kalau ada unsur dari partai politik yang dinilai.
Punya kapasitas kompetensi bisa memajukan daerah.
Yang penting jangan ada balas politik atau balas dendam politik.
Itu juga dianggap penting ya.
Tapi kan masyarakat secara umum tidak tahu tentang undang undang pilkada.
Bahwa yang berhak menjadi penjabat adalah mereka yang eselon 1 dan eselon 2, Mas.
Dalam bayangan orang secara umum bahwa yang boleh menjabat sebagai pengganti bupati, wali kota, dan gubernur nantinya adalah mereka siapa saja yang diusulkan oleh pemerintah.

Yang diusulkan juga oleh partai politik secara umum. Makanya.
Dan ada spekulasi bahwa kemungkinan ada TNI polisi dari unsur unsur partai politik akan muncul di dalamnya.
Apalagi juga orang sedang mengkalkulasi untuk eselon 1 dan eselon 2 di berbagai daerah.
Kok rasa rasanya tidak akan cukup gitu ya untuk menjadi semua pejabat yang saya kira jumlahnya cukup ratusan.
Makanya di situlah kemudian kemungkinan akan ada perpu sebagai upaya untuk mengakomodasi.
Supaya tidak hanya eselon 1 dan eselon 2 nantinya.
Yang menjadi penjabat, Mas Ferdi.
Oke, mungkin maksudnya Bang Saan tadi perlu ini kali ya, transparansi.
Kalau perlu juga ada pansel untuk fit and proper test mungkin Bang Adi.
Kalau mengacu pada undang-undang sih tidak ada.
Tapi untuk usulan fit and proper test saya kira juga akan membuat kerja kerja akan juga semakin serius.
Tapi pada prinsipnya ini sudah menjadi otoritas dan kewenangan pemerintah ya.
Usulan dan kami.
nantinya kira kira siapa yang akan menang
Kira-kira siapa yang akan menjadi penjabat itu.
Artinya ini veto yang murni dimiliki oleh pemerintah tanpa intervensi siapa pun.
Nah, baiknya memang ada uji kelayakan.
Dan calon yang ditunjuk itu bukan hanya satu.
Kalau bisa ada dua atau tidak.
Ada tiga sehingga ada kelayakan publik.
Kira kira di antara mereka siapa yang paling layak menjadi penjabat.
Sehingga sustainabilitas pembangunan itu bisa berlanjut.
Sehingga balas dendam politik itu tidak terjadi.
Kan itu yang dikhawatirkan oleh publik.
Oke, Bang Saan, silakan, apa yang mau ditanggapi dari yang disampaikan Bang Adi tadi?
Ya, pertama ya dari sisi undang-undangnya sudah jelas ya.
Penjabat itu adalah eselon 1 setingkat dirjen atau ada juga bisa sekjen atau sestama di lembaga-lembaga negara.
Jadi kalaupun misalnya dia latar belakangnya TNI atau juga Polri.
Tapi dia ada di jabatan jabatan sipil.
Pengalaman juga 2018 itu PLT Gubernur Jabar waktu itu ya Pak Iriawan.
Waktu itu Sestama Lemhanas.
Notabene adalah dia polisi aktif juga, tapi ada di jabatan sipil.
Jabatan pemerintahan.
Jadi menurut saya yang penting memang catatan nanti bagi pemerintah itu.
Jangan sampai sekali lagi.
Penjabat itu punya kepentingan politik.
Apalagi punya keberpihakan politik pada kelompok politik tertentu.
Nah, ini yang harus dihindari.
Nah, bagaimana cara menjaganya? Tentu pemerintah dalam hal ini Kemendagri juga pasti akan bicara dengan presiden.
Kalau di tingkat gubernur.
Jadi sekali lagi bagi saya.
Kalau usulan dari parpol itu sudah nggak mungkin lah.
Karena memang undang-undangnya tidak memungkinkan.
Kalaupun misalnya usulan Mas Adi nanti ada perpu.
Rasanya itu juga susah untuk dilakukan.
Jadi nggak mungkin misalnya Perpu hanya untuk mengakomodir kepentingan politik.
Justru kalau misalnya ruang mengakomodir kepentingan politik dibuka.
Maka itu yang akan menjadi runyam.
Jadi itu akan runyam seterusnya tuh.
Nanti di gubernur ini jatah partai politik siapa.
Nanti apa di mana bupati wali kota ini jatah siapa.
Jadi menurut saya justru ruang untuk mengakomodasi kepentingan politik dalam kerangka penjabat.
Kepala daerah apakah itu gubernur, bupati, wali kota itu harus ditutup rapat.
Jadi jangan diberi ruang untuk itu gitu loh kan gitu loh.
Jangankan misalnya di
Dibuka ruang, ditutup aja, pasti kepentingan politik akan mencari celah kan gitu.
Maka bagi saya itu harus ditutup.
Akomodasi kepentingan politik.
Karena itu nanti ke depannya akan menjadi runyam.
Apalagi dengan Perpu kan gitulah untuk mengakomodasi.
Nah, maka supaya tidak ada tadi istilah politik balas dendam.
Maka kalau misalnya itu dari partai.
Pasti akan ada upaya-upaya semacam politik balas dendam.
Tapi kalau dari birokrasi, dari pejabat pemerintah.
Selama pemerintah dalam hal ini baik presiden maupun dalam hal ini Kemendagri.
Sebagai leading sektornya untuk menentukan pejabat.
Dan sumbernya bisa di mana saja selama itu ada di lingkungan pemerintahan pusat untuk gubernur.
Dan selama punya komitmen untuk melanjutkan pembangunan di daerah.
Masing-masing, saya rasa itu bisa terjaga.
Dan justru publik serta partai dan DPR itu mengawasinya.
Mengontrol agar penjabat itu benar benar profesional dan bebas dari kepentingan politik.
Karena sampai 2023 setidaknya itu ada sekitar.
Kan yang sudah definitif sampai 2024 yang akan datang 9.
Itu kira-kira ada dua.
Calon gubernur 7 sekarang, sisanya 17 di 2023 yang akan datang. Jadi.
Akan ada sampai 2024 nanti akan ada 24 penjabat untuk setingkat gubernur.
Kan gitu. Karena 9 sudah ada kan hasil pemilu 2020 yang lalu.
Sementara Jogja kan itu nggak ada penjabat karena memang dia diangkat kan waktu itu.
Nah, ini yang menurut saya penting untuk diawasi.
Jadi kekhawatiran-kekhawatiran dari Mas Adi itu menurut saya harus jadikan catatan bagi pemerintah.
Dan yang sekali lagi, ruang untuk intervensi kepentingan politik itu harus ditutup rapat.
Undang-undang udah menutup itu.
Sampai dibuka lagi.
Oke, aksesnya harus ditutup begitu ya.
Sehingga kekhawatiran kekhawatiran tadi tidak terjadi.
Bang Irfan menjawabnya seperti apa?
Tapi dijawabnya nanti Bang Irfan.
Kita break dulu.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Dan kita kembali lanjutkan diskusi kita malam ini.
Bang Irfan, bagaimana merespon soal riuh bursa penjabat sementara ini?
Tadi paparan dari Bang Saan dan Bang Adi cukup banyak poin-poin yang harus dicermati.
Ya, pertama Mas Ferdi tentu apa namanya.
Pemerintah ya memastikan tidak ada kekosongan jabatan ataupun sumber daya untuk pengisian jabatan jabatan yang kepala kepala daerah itu mengikuti pilkada.
Nah, yang perlu diketahui tentunya apa namanya pengisian pejabatan itu adalah penunjukan, bukan pemilihan.
Jadi ditunjuk melalui memang tadi yang disampaikan oleh Kang Saan ya, ada undang-undang yang mengatur untuk itu.
Jadi tidak ada lagi proses pemilihan.
Dan dia melanjutkan program program daerah dan melanjutkan kinerja kinerja pembangunan yang ada di daerah.
Nah, itu yang juga harus diketahui oleh publik kita gitu.
Memang ini banyak spekulasi karena tentu kita mengetahui ya posisi kepala daerah itu adalah posisi jabatan politik.
Jabatan dan itu memang tentu sangat seksi.
Nah, bagi orang orang partai politik itu pasti akan mempunyai kepentingan kepentingan tertentu ya terhadap misalnya nilai nilai elektoral yang ada.
Apa namanya, konstituen atau basis basis massa yang ada.
Nah, itu kita pahami juga bersama gitu.
Nah, yang pasti adalah pemerintah yang dalam hal ini nanti secara teknis kewenangannya itu di Kementerian Dalam Negeri akan mengatur penempatan penempatan posisi posisi kepala daerah yang di tahun 2000.
Ini ada 101 ya, 7 kepala daerah tingkat gubernur.
Adalah 76 tingkat bupati.
jadi itu yang harus diketahui

Sudah Kang Saan jelaskan, posisi kepala daerah di tingkat gubernur itu adalah diisi oleh seorang tingkat pimpinan setara dengan eselon 1.
Tingkat kabupaten kota itu tingkat tinggi pratama gitu.
Setara dengan eselon.
Nah, posisi-posisi itu tentu banyak ya bisa diakomodir dengan sumber daya.
Sumber daya kita yang ada di birokrasi ini.
Tentu kita akan menempatkan orang orang itu yang tadi itu paham dengan roda pembangunan, paham dengan manajemen birokrasi yang ada.
Jadi tidak ada nanti stagnan antara kelanjutan pemerintahan di daerah yang ditinggalkan oleh kepala daerah yang sudah habis masa jabatannya mengisi kekosongan waktu sampai dengan pemilu nanti.
Oke, oke, saya ke Bang Adi kalau gitu.
Bang Adi, kalau begitu urayanya, nanti untuk sinkronisasi pemerintah pusat dan daerah akan ada masalah tidak ya?
Ya, kalau sifatnya penunjukan, saya kira memang justru kepala-kepala daerah yang penjabat nanti adalah mereka yang tentu saja sangat mudah ya untuk menyingkronkan apa agenda pusat dengan apa agenda program daerah.
Sehingga tidak ada dalam tanda kutip dualisme kebijakan ya antara pusat dan daerah.
Saya sebenarnya tidak ingin membahas itu ya, Ferdi, bahwa kalau bicara tentang normatif soal penjabat, saya kira memang tidak ada perdebatan apa pun.
Cuman kan saya selalu menduga bahwa soal penjabat ini kan tidak seperti cek kosong yang kemudian akan dibiarkan begitu saja oleh teman teman partai politik.
Betul bahwa penjabat gubernur, bupati, wali kota itu ada eselon 1 dan eselon 2, oke, tidak ada persoalan.
Tapi apa betul bahwa partai partai ini misalnya tidak punya kepentingan?
bahwa para eselon lainnya tidak ada persoalan
Dan 2 itu adalah orang mereka.
Kita tahu selama ini memang kepala kepala daerah itu bukan hanya sebatas jabatan politik, tapi juga adalah sebagai kepanjangan tangan partai untuk meneguhkan eksistensi kemenangan ya.
Pileg, pilpres, bahkan pilkada dalam banyak hal.
Nah, di situlah kemudian sekalipun ada eselon 1 dan eselon 2 ini adalah ASN gitu, adalah mereka yang mengabdi kepada negara.
Tapi tidak bisa dijamin bahwa mereka itu bebas nilai.
Tidak bisa diintervensi untuk kepentingan politik mana pun.
Kita juga tidak pernah tahu kalau partai partai politik koalisional saat ini jangan jangan sudah ingin berbagi jatah gitu ya.
Untuk wilayah tertentu bagian partai yang misalnya perolehan kursinya sekian gitu, di ranking sesuai dengan perolehan suara pileg 2019 yang lalu.
Karena tentu saja mereka tidak ingin memberikan cek kosong dalam konteks itu.
Saya sih menduganya semacam itu.

Sekali lagi kepala kepala daerah ini adalah ujung tombak sebenarnya yang kemudian bisa dikapitalisasi untuk mengamankan kepentingan politik untuk 2024.
Ini kan sudah masuk tahun politik.
Di mana verifikasi partai politik juga sudah mulai.
Calon calon yang dinilai punya hasrat maju juga sudah melakukan serangan udara dan serangan darat.
Mesin mesin partai semuanya pasti digerakkan sebagai penting jalan panjang menuju 2024 itu, Mas Ferdi.
Melihat soal penjabat.
Kepala daerah yang akan banyak berakhir di 2022 dan di 2023, saya tidak melulu hanya melihat on paper ya.
Pasti di situ banyak interest yang kemudian ya apa namanya akan dilihat oleh publik sebagai tarikan tarikan yang cukup serius di antara berbagai partai.
Bahwa mereka yang akan menempati nantinya sebagai penjabat adalah orangnya mereka.
Adalah orangnya partai politik tertentu.
Dan itu saya kira perkara alami.
Ya.
Dan saya menduga juga.
Jangan jangan partai ini sudah bicara semua ke presiden.
Sudah bagi-bagi jatah kekuasaan kira-kira soal para penjabat ini bagaimana pembagiannya supaya proporsional gitu ya.
Sesuai dengan porsi peta kekuatan koalisi pemerintah saat ini.
Kan kita tidak pernah tahu soal itu.
Kalau memang ini misalnya ditutup kanal intervensi adanya usulan dari partai politik.

Mereka yang kemudian dibagi-bagi.
Kira-kira orangnya siapa.
Kira kira partai mana yang kemudian diberikan kewenangan.
Untuk mengusulkan nama nama itu.
Bang Irfan, silahkan direspon soal ini.
Ya, kalau kita melihat dari sudut pandang kepentingan politik,
Apa yang disampaikan oleh Mas Adi itu sah sah saja.
Tapi yang harus kita garis bawahi adalah.
Bagaimana roda pemerintahan.
Bagaimana kinerja pembangunan.
Terhadap kepala daerah yang sudah selesai masa jabatannya.
Ini yang harus kita prioritaskan.
Jadi tidak mungkin kita.
Ya, seperti membeli kucing dalam karung.
Dia tidak mampu menjalankan roda pemerintahan.
Melakukan pelayanan publik di daerah.
Itu yang harus prioritas pertama dulu.
Makanya penempatan-penempatan nanti.
Pejabat-pejabat itu tentu.
Ada pasti ada standar ukurnya.
Yang dia bisa memahami bagaimana.
Menjalankan pemerintahan-pemerintahan di daerah.
Kalau kita mengacu pada sudut kepentingan politik untuk
Itu banyak tafsir-tafsir yang harus kita bisa diskusikan lebih lanjut.
Tapi bagi pemerintah adalah.
Ini tidak boleh terhambat.
Semua yang menjadi.
Penanganan misalnya masalah COVID-19 ini.
Yang sampai saat ini belum berakhir.
Di 101 daerah nanti yang sudah selesai.
Tidak boleh juga terhambat.
Nah, itu juga harus kita.
Tidak lanjutkan dan kita bisa.
Pola-pola yang sudah di.
Dilakukan oleh kepala-kepala daerah yang telah habis masa jabatannya.
Saya ke Bang Saan kalau gitu.
Standar ukur yang kemudian akan diaplikasikan begitu ya.
Yang akan diterapkan untuk memilih siapa yang akan mengisi.
Yang ideal kalau versi DPR siapa sebenarnya?
Dan bagaimana mekanismenya?
Yang udah pasti kan diatur.
Gubernur Tinggi Madya.
Bupati wali kota tinggi pratama.
Tinggal dicari di pemerintah pusat.
Yang ada dalam posisi itu.
Nanti disesuaikan di daerahnya.
Tentu mereka juga.
Selain tadi punya kemampuan.
Terus juga punya integritas.
Berikutnya juga profesional.
Harus dicari juga dia memahami.
Kultur daerah di sana tidak.
Karena ini kan cukup lama kan.
Dulu yang sebenarnya hal ini kan hal yang lumrah, yang biasa.
Ada memang daerah dulu.
Masa jabatannya habis.
Baik pusat maupun.
Dipenjabatkan atau di PLT kan.
Itu kan hal yang biasa.
Tapi kalau ini kan karena serentak.
Dalam jumlah yang besar.
Seperti tadi yang disampaikan oleh Mas Adi.
Kalau jumlahnya banyak.
Dan rentang waktunya.
Nah, ada kekhawatiran itu tadi.
Bagi-bagi jatah dan sebagainya.
Dalam pengelolaan daerah terabaikan.
Nah, ini kan yang harus nanti.
Atau pengangkatan penjabat itu.
Tadi didasarkan oleh aspek-aspek.
Itu satu hal.
Nah, yang kedua.
Sebenarnya yang paling dikhawatirkan.
Mereka yang menjadi penjabat ini.
Untuk nanti maju di 2024.
Karena waktu mereka cukup panjang.
Mereka punya waktu untuk memperkenalkan diri.
Sementara publik lupa dengan.
Gubernur yang sebelumnya.
Atau bupati yang sebelumnya.
Wali kota yang sebelumnya.
Akhirnya dia menempatkan diri.
Menggunakan jabatan sebagai penjabat.
Itu juga ajang dalam kerangka memperkuat.
Posisi politik dia.
Untuk maju di 2024.
Nah, kalau ini yang terjadi juga.
Hal-hal seperti itu.
Maka penting juga pemerintah ini.
Dalam hal ini pemerintah pusat misalnya.
Maupun dalam hal ini Kemendagri.
Itu tidak akan tergoda.

2024 di bulan November.
Karena kalau mereka tergoda.
Nah, itu nanti.
Pasti akan ada.
Nah, hal-hal seperti ini.
Untuk bisa memastikan.
Apa yang menjadi kekhawatiran?
Apa yang disampaikan Mas Adi.
hal yang wajar
ada partai politik
Dalam menentukan penjabat.
Menurut saya kan wajar.
Tapi kalau itu dibuka.
Dan saya juga sebagai orang partai.
Ada partai-partai politik.
Dalam hal-hal seperti itu.
Karena kalau misalnya terlibat.
Nanti akan muncul juga.
Di internal partai.
Rembutan partai politik.
Cuman bajunya doang.
Representasi sebuah partai.
Tidak boleh terjadi.
Bahwa apa yang disampaikan.
Mungkin saja ada.
Itu yang harus.
Firm dari presiden.
Dan juga dari.
dan juga dari
Atau yang nanti berwenang.
Gubernur dan sebagainya.
Bahwa itu tidak akan terjadi.
Untuk bisa meyakinkan itu.
Ini penting sekali.
Supaya tidak ada keraguan.
Dia merupakan representasi.
Dari kekuatan politik.
Itu yang harus.
Kalau soal jumlah.
Cukup nggak sih bang?
Ada 170-an begitu.
Kan itu kan 100.
Di gubernur aja 7.
Tinggal dilihat aja.
Kan tidak mungkin juga semuanya.
Misalnya dirjen yang ada di Kemendagri.
Nanti siapa yang akan ngurus.
Kan bisa juga dicari.
Di kementerian lain.
atau lembaga lain
Yang menurut saya.
Dan memenuhi syarat.
Untuk menjadi penjabat.
Tahun ini 7.
Di Jawa Barat.

Dari 27 kabupaten kota,
Yang masa jabatannya.
Wali Kota Cimahi.
Dinas yang ada di
Untuk bisa ini.
Mana yang menjadi kewenangan pemerintah pusat.
Mana yang menjadi kewenangan.
Karena yang namanya nanti.
Satu tingkat di atasnya.
Jadi kalau bupati wali kota.
Ya harus penjabat yang ada di.
Media yang ada di pemerintah pusat.
Sudah jelas ininya.
Tidak akan kekurangan.
Sebenarnya dari sisi.
Jumlah untuk menjadi penjabat.
Bagaimana penempatan mereka nanti.
Representasi dari daerah yang akan dipenjabat.
Harusnya dia memahami.
Apa kondisi daerah.
Yang akan dia tempati.
Yang akan diurus begitu.
Saya ke Bang Adi.
Kekhawatirannya menjadi sebuah keniscayaan.
Tapi Bang Saan tadi.
Sudah menjamin bahwa.
Kita break dulu.
Kita lanjutkan diskusi kita malam ini.
Saya ke Bang Adi.
Sebelum lebih lanjut.
Apa yang disampaikan oleh Bang Saan.
Nama nama yang sudah dimunculkan.
Di DKI misalnya ya.
Ini ada yang bilang.
ini curi star juga nggak sih bang
Atau gimana?
Ya bisa saja itu curi star.
Jakarta itu kan selalu menjadi
Di Indonesia bahkan ya.
Justru yang menarik.
Dari Kang Saan ya.
Memang tidak ada yang bisa menjamin.
Bahwa para birokrat.
Ini memang bekerja secara profesional.
Aparatus negara itu.
Tidak boleh berpolitik.
Nyatanya kalau ada pemilu dan pilkada.
Mereka menjadi alat.
Mesin politik yang efektif.
Untuk memenangkan pertandingan.
Dan aparatus negara yang.
Kemudian nantinya akan ditunjuk.
Menjadi penjabat itu.
Dan saya cukup yakin.
Bahwa mereka itu.
Tidak mungkin bebas nilai.
Tidak ada intervensi.
Yang ratusan penjabat-penjabat itu.
Adalah orangnya mereka.
Dan pastinya partai politik.
Kepentingan di situ.
Makanya saya selalu.
Birokrasi itu kan.
Bagian dari setengah.
Bagian dari kerja kerja profesional.
Karena memang dalam prakteknya.
Di daerah itu.
Juga menjadi alat alat.
Untuk memenangkan pertarungan loh.
Yang jadi bupati.
Wali kota dan gubernur.
Adalah mereka yang tentunya.
Akan menjadi pertarungan penting.
Tidak dimonopoli oleh.
Kalau satu kekuatan politik.
Kalau ada kekuatan politik.
Mengendalikan kurang lebih

Apakah tidak sedap itu?
pemilu di 2024.
Kemudian bikin kesimpulan.
Siapa yang bisa menunjuk?

Penjabat kepala daerah.
Adalah mereka yang kemungkinan.
di tahun dua ribu dua puluh empat
Kemudian tidak akan.
Adanya kekuatan politik.
Yang kemudian bisa.
Koalisional yang lainnya.
Kalau kita bicara.
Tentu tidak ada.
Pejabat itu adalah mereka.
Yang setengah dewa.
Bekerja untuk rakyat.
Tapi kalau kita melihat
Pilkada di Indonesia.
Nyaris tidak ada.
Nyaris tidak ada.
ASN yang tidak dimobilisasi.
Pemilu dan pilkada itu.
Kalipun Kang Saan memastikan.
Dengan harapan bahwa mereka itu.
Bekerja secara profesional.
Bang Ade juga.
Saya selalu mencurigai.
Bahwa para penjabat-penjabat ini.
Adalah mereka yang
Tentunya akan menjadi.
Begitu banyak kepentingan.
Terutama partai koalisi.
Bahwa jatah itu.
Sehingga tidak ada.
Ada monopoli.
Kayaknya perlu ini, Bang.
Perlu survei yakin.
Atau tidaknya ke publik.
Udah nggak perlu survei.
Karena ini ditunjuk.
Bukan partisipasi publik.
Dari Bang Adi.
Yang disampaikan tadi itu.
Tidak semakin meruncing.
Perlu diketahui ya.
di tahun dua ribu dua puluh
Kita udah punya pengalaman.
Kita sudah pernah mengalami.
Menunjuk pejabat.
Dari sudut pandang.
Tapi kan jumlahnya.
Nggak sebanyak ini, Bang Irfan?
Lebih banyak lagi.
tidak terjadi apa apa
tidak terjadi apa apa
Tidak terjadi apa-apa.
Adi tadi itu.
Yang penting adalah.
Pembangunan di daerah itu.
Yang telah ditetapkan.
Dana 3M.
Itu bisa terlaksana.
Kepala daerah ini.
Atau pejabat kepala daerah ini.
Ada ruang-ruang kontrol.
Dalam waktu masa 2 tahun ini.
Dia lebih banyak kepentingan-kepentingan politik.
Seperti yang Mas Adi katakan.
Yang jelas adalah.
Bagi pemerintah adalah.
Ini melanjutkan kinerja.
Pembangunan di daerah.
Dan bagaimana bisa penanganan masalah COVID ini.
Bisa juga berjalan dengan efektif.
Di daerah masing-masing.
Tadi yang dikatakan Kang Saan.
Kultur suasana kebatinan.
Itu daerah itu harus menjadi.
Tolak ukur juga.
Tidak mungkin kita bisa menempatkan ya.
Orang yang tidak memahami.
Kultur suasana kebatinan daerahnya.
Kita tempatkan orang yang berbeda gitu.
Atau tidak punya pengalaman.
Tentang bagaimana dia bisa melihat.
Suasana kebatinan di daerah-daerah itu.
Nah, itu mungkin.
Menjadi tolak ukurnya.
Salah satu.
Alat ukurnya lah gitu.
Penempatan orang yang.
Kepala daerah ini di tahun 2022 ini.
Akan habis masa jabatannya.
Orang orang yang punya pengalaman.
Punya visi juga untuk membangun daerah.
Dia punya juga kematangan.
Dia punya juga kemandirian, profesional.
Itu yang mungkin kita tempatkan nanti.
Saya yakin dan percaya.
Ataupun setara dengan.
Pejabat-pejabat kita yang kita tempatkan itu.
Cakep dalam kinerja dia.
Memberikan pelayanan pelayanan yang maksimal.
Terhadap masyarakatnya di daerah.
Saya ke Bang Saan terakhir.
ada yang ingin disampaikan bang
Apa yang disampaikan oleh Mas Adi ya.
Karena itu juga menjadi kekhawatiran publik juga.
Apa yang disuarakan oleh Mas Adi itu kan juga.
Sebagian besar suara publik.
Para penjabat itu syarat dengan kepentingan politik.
Makanya tadi yang saya sampaikan.
Penting pemerintah memastikan bahwa.
Dan bisa menjawab.
Dan meyakinkan publik.
Apa yang menjadi kekhawatiran itu.
Tidak akan pernah terjadi.
Maka penting untuk mencari.
Calon-calon penjabat itu yang profesional.
Punya integritas yang kuat.
Dia punya kemandirian.
Dan tidak mudah diintervensi.
Itu yang penting.
Kalaupun tadi yang disampaikan oleh.
Mas Ade Irfan.
Nggak ada kekhawatiran.
Karena memang jangkanya pendek.
Cuma bulanan dia jadi penjabat. Kan.
Kan jadi PLT itu.
Nah, ini kan tahunan nih.
Jadi ada yang 2 tahun setengah.
Nanti 2023 ada yang 1,5 tahun.
Mereka rata-rata satu tahun.
Paling sebentar tuh 1 tahun jadi penjabat itu.
Jadi misalnya di Jawa Barat.
Pak Ridwan Kamil.
September 2023 selesai.
Sebentar itu 1 tahun lebih kan. Karena itu sekali.
Lagi saya ingin memberikan penegasan nanti kepada pemerintah dalam ini.
Menjadi bacakan kepentingan kepentingan politik.
Yang itu nanti hanya akan membuat persoalan baru di kemudian hari.
Itu aja catatan saya untuk ke depannya.
Baik, yang pasti pemerintah yakin kontrolnya jalan gitu ya.
Publik juga masih berpikir ada kepentingan politik tertentu.
Dan DPR juga meyakini skema yang ada ini bisa menganulir kekhawatiran itu.
Kita lihat saja bagaimana dinamikanya berlangsung.
Karena bagaimanapun juga tidak ada yang tidak mungkin ya dalam berpolitik.
Karena memang dengan syarat kepentingan.
Terima kasih Bang Adi, Kang Saan dan juga Bang Irfan sudah bergabung dengan dialog kita malam ini.
Salam sehat semua.
assalamualaikum wr wb
Terima kasih, terima kasih. Salam. Terima kasih, Mas Ferdi. Mas Adi.
Mas Adi, makasih ya. Dan
CNN Indonesia Newscast segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.